Dan bahkan mengeluarkan darah lewat urin.
Bersama.
untuk membaikkan bakteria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
Dokter spesialis urologi. Langsung saja saya.
Selamat pagi Dr. Sutoyo, apa kabar?
Baik-baik, alhamdulillah sehat-sehat ini. Baik, sehat.
Mungkin pertama-tama kita mencoba.
Memahami dulu apa itu sebenarnya prostat.
Dan fungsi dari prostat sendiri, dok.
Ya, terus saja adalah.
Suatu kelenjar reproduksi.
Kerja prestasi ini akan tumbuh.
Akan membesar mulai pada saat umur.
Usia 50 tahun ke atas.
Ya, 50 tahun ke atas membesar.
Pusat yang ada adalah biasanya prostatitis.
Karena infeksi, kemudian ada lagi.
Pembesaran pusat jinak dalamnya BPH.
Benign prostat hiperplasi, ada juga yang
Kanker prostat. Gejalanya orang.
Yang kena gangguan.
Prostat biasanya adalah.
Tidak lancar. Kemudian.
Namanya nokturia. Kemudian juga ada.
Apa itu kadang-kadang ada.
Kencing juga pada saat.
Kita mau mulai kencing.
Kita sudah mulai diri itu.
Kadang tidak kencing, nanti lama, lama.
Baru keluar kencingnya. Jadi pancarannya.
Lemah, kemudian kencing ada sakit.
Kemudian juga pada saat apa itu.
Kita sudah mulai.
Merasa mau kencing tapi nggak mau kencing-kencing.
Tidak keluar-keluar kencingnya.
Itu biasanya itu adalah gejala.
Prostat. Nah, prostat ini memang ada.
Suatu kelenjar yang ada pada.
Laki-laki yang fungsinya adalah untuk
Reproduksi. Jadi artinya bahwa.
Semua tidak punya. Oke, dokter.
Jadi kelenjar prostat ini menghasilkan semen di mana
Semen ini penting untuk menghidupi.
Daripada sperma itu. Oke, tadi dikatakan.
Dokter. Pada saat.
Silahkan dilanjutkan, Dok. Jadi timbulnya.
Pada saat umur 50 tahun ke atas.
Dia membesar pelan-pelan, pelan-pelan naik.
Pada saat muda tentunya.
Jadi pada saat 50 tahun ke atas.
Bisa terdeteksi dengan gejala.
Tadi kelenjar prostat yang semakin membesar.
Tapi kalau untuk masyarakat yang.
Masih dalam usia produktif gitu, anak-anak muda. Pada
Pada anak muda.
Kondisinya, kemudian juga menjaga kesehatannya.
Dan juga fungsinya sendiri.
Ya, jadi pada saat.
Biasanya dia belum mengganggu kencingnya.
Belum mengganggu. Jadi ini masih.
Lancar. Misalnya kalau.
Orang 50.
Ke atas dia baru merasa kencing.
Kurang puas dan sebagainya itu, kencing menetes.
Kencing putus-putus itu ada.
Masih muda itu biasanya.
Ini normal saja.
Normal saja kencingnya, jadi ya aman-aman.
Malah tidak sering.
Kencing, kencing lancar semua kencing.
Itu biasanya pada.
Orang masih muda, 50 ke atas ya.
Sehingga nanti tanya pada saat.
Orang tadi itu misalnya pada.
Saat umur 50 ke bawah.
Kalau sudah kencing kurang lancar, mungkin.
Dicari penyebab penyebab yang lain.
Batu saluran kencing.
Mungkin ada penyempitan ya.
Kalau prostat bukan, kira-kira dia yang lain.
Dia bekerja untuk orang yang.
Ke atas.
Gitu ya. Dan ini juga.
Kalau penyakit prostat itu kalau misalnya dibiarkan.
Dibiarkan terus. Jadi kencing.
Tidak lancar, sehingga sebagainya bisa timbul.
Ambeien ya itu termasuk.
Komplikasi daripada orang yang kencing kurang lancar.
Di Abean tidak termasuk, termasuk.
Juga ada batu-batu di.
Kandung kencing. Dan bisa juga.
Infeksi dan sebagainya.
Oke, jadi penyakit prostat ini.
Bisa membawa.
Berbagai komplikasi ya dok ya.
Berbagai komplikasi tersebut tadi yang dokter sebutkan.
Ini bisa disebabkan juga oleh penyakit.
Yang mengganggu kelenjar.
Gangguan prostat yang tidak diatasi.
Dia bisa timbul batu kandung kencing.
Bisa juga niat.
Ya, dan juga infeksi saluran kencing.
Kalau sudah kurang lancar lama.
Dibiarkan terus ya bisa gagal ginjal juga.
Akibat prostat itu.
Dokter, kita sekarang ke kanker prostat.
Untuk kanker prostat sendiri.
Situasinya bagaimana dok sampai dikatakan kanker prostat?
Begini, kanker prostat itu adalah.
Salah satu jenis daripada penyakit prostat.
Tadi kan ada namanya infeksi prostatitis.
Kemudian ada perusahaan perusahaan namanya perusahaan Cina.
Ada juga namanya kanker prostat.
Nah, pasien yang bagaimana mendiagnosa kanker prostat itu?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
Sama antara yang prostat dan kanker yang jinak.
Sorry, antara kanker prostat dengan prostat yang jinak itu keluhannya sama.
Itu kencing kurang lancar, kemudian sering kencing dan sebagainya.
Bagaimana kok tahu dia prostat?
Biasanya kita evaluasi dengan namanya laboratorium.
Laboratorium dengan G.
Di laboratorium kita ada namanya tumor marker ya.
PSA, prostatic specific antigen ini adalah untuk diagnosa berapa PSA-nya itu.
TSH normal itu di bawah sampai dengan 4. 4 ya. 4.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
Tes laboratorium harus dilakukan begitu ya dok ya.
Untuk mengetahui adanya sel tumor ataupun sel kanker ini.
Dokter, dikatakan bahwa kalau misalnya masih stage awal.
Ini kanker prostat masih bisa disembuhkan.
Kemudian treatment apa yang akan diberikan?
Jika kemudian sudah terindikasi ada kanker prostat.
Agar ini tidak menyebar.
Tidak meningkat ke stage-stage atau stadium-stadium berikutnya?
Ya, jadi gini.
Jadi untuk kanker itu sebenarnya bahwa penanganannya itu semakin cepat, semakin bagus hasilnya.
Semakin cepat menangani pasien itu.
Melakukan tindakan maka penyebarannya tidak terjadi.
Oleh karena itu harus segera didiagnosa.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
Misalnya PSA-nya tinggi.
Di atas 4 misalnya sudah apa gitu.
Harus kita lakukan biopsi supaya tahu ini kanker atau bukan. Ya.
Sudah tahu kanker, kita lihat.
Staging itu tingkatan pada kanker tadi itu.
Kita lihat misalnya sudah metastase belum.
Ya, kemudian masih terlokalisir di dalam pusat apa tidak.
Sudah menyebar atau belum lah itu ya.
Kalau belum, segera dilakukan tindakan.
Ya insya Allah tidak akan menyebar.
Bisa dilakukan misalnya operasi.
Operasi diangkat prostatnya semuanya.
Misalnya namanya radical open prostatectomy ya.
Atau mungkin dengan kemoterapi.
Atau mungkin dengan radiasi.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
Jadi artinya bahwa semakin cepat kita mendiagnosa pasien itu,
Supaya cepat penanganan lebih bagus sehingga tidak sampai menyebar.
Dok, adakah kemungkinan penyakit prostat, kanker prostat ini bisa kembali terjadi?
Jika seorang pasien sudah dinyatakan sembuh?
Bisa, bisa terjadi.
Jadi tentunya memang namanya itu memang bisa.
Bisa mengalami berulang.
Namanya residif ya.
Jadi bisa terjadi.
Atau juga mungkin pada saat itu ya maaf, mungkin masih ada sisa tumor.
Trace tumor misalnya.
Itu bisa juga akan tumbuh lagi bisa.
Tapi artinya kalau memang betul-betul sudah habis betul.
Tangani dengan baik, itu tidak timbul lagi.
Tidak timbul lagi. Tapi kalau selama operasi, makanya kalau seperti ditangani.
Misalnya kalau sudah terlanjur menyebar, misalnya terlanjur.
Metastase tadi itu.
Tentunya kita tidak bisa ngambil secara maksimal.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
Jadi pasien-pasien yang dengan umur 50 ke atas, ya,
Kemudian ada gejala gejala prostat tadi misalnya kencing kurang lancar, kencing di dalam.
Bias, kencing netes, kemudian malam sering kencing.
Kita evaluasi dengan markernya.
Namanya PSA, ada tumor.
PSA itu prostatic specific antigen, kita lihat.
Ya, meningkat atau tidak.
Kalau dia ada peningkatan, perlu kita lakukan biopsi.
Biopsi prostatnya itu.
Jadi harus ada apa itu evaluasi sedini mungkin kita dengan tadi itu.
Lihat tumor markernya.
Dokter, mungkin terakhir ini.
Bagaimana tips yang harus dilakukan bagi kaum muda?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
Ya, untuk memang penjagaan secara khusus tidak ada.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
Proses usia. Proses usia itu memang tumor itu apa saat.
Membesar terus, membesar terus.
Itu sesuai dengan usia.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
Pencegahan khusus ternyata tidak ada ya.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
Gaya hidup yang sehat, jadi olahraga, banyak minum, kemudian jangan merokok.
Kemudian juga jaga kondisi supaya tidak terlalu gemuk. Ya.
Kolesterol tinggi dan sebagainya itu dihindari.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
Kemudian kalau sudah ada gangguan prostat misalnya pada usia 50 ke atas.
Sehingga ada gangguan tadi itu misalnya kencing orang lancar dan sebagainya.
Perlu dikontrol itu namanya PSA itu, dievaluasi PSA-nya.
Biasanya meningkat apa tidak?
Meningkat harus segera ke dokter.
Ahli urologi tentunya dilihat kenapa PSA meningkat itu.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
Dokter radiologi tentunya melihat, oh ini PSA meningkat, ini perlu dilihat ininya.
Mungkin ada infeksi apa tidak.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
Dokter radiologi pasti tahu ini, oh ini perlu biopsi atau tidak.

Dia tahu ternyata PSA meningkat, kita biopsi. Nah, jadi biopsi terketahuan, oh ini ternyata memang hasil biopsinya kanker prostat gitu ya.
Kembali lagi pola hidup yang sehat harus dijaga ya dok.
Ada korelasi antara pola hidup tidak sehat, obesitas, hingga kemudian gangguan prostat.
Yang mungkin terjadi nanti untuk mereka yang berusia.
sehingga berusia diatas lima puluh tahun